Sebuah masjid di Kabupaten Tuban selalu menarik perhatian publik di saat bulan Ramadan.
Arsitektur indahnya goa yang dibangun di bawah tanah ini menjadikan tempat peribadatan ini sebagai salah satu destinasi wisata religi yang tak pernah sepi dikunjungi wisatawan.
Bagaimana uniknya masjid satu ini? Berikut liputannya.
Masjid umumnya dibangun megah di atas tanah. Namun berbeda halnya dengan masjid di Kelurahan Gedong Ombo, Kecamatan Semanding, Kabupaten Tuban yang didirikan di bawah tanah sedalam 20 meter.
Hampir setiap hari masjid bawah tanah ini tidak pernah sepi dari pengunjung.
Tak hanya berasal dari wilayah Tuban, pengunjung juga datang dari seluruh penjuru tanah air seperti Jakarta, Banten, Sumatera, hingga Sulawesi.
Mereka biasanya merupakan rombongan jamaah untuk melakukan dharma wisata religi di masjid ini.
Konstruksinya yang berada di bawah permukaan tanah sering menimbulkan kekhawatiran dari bahaya ambruk atau longsor.
Tapi pengunjung tidak perlu khawatir, sebab dinding dan atap gua telah diperkuat dengan beton yang cukup tebal.
Selain itu di dalam masjid juga dihias dengan warna warni lampu untuk menghilangkan kesan seram di dalamnya.
Selain berdoa dan istighosah bersama, pengunjung juga bisa bersuah foto bersama dengan latar berbagai ornamen di dalam masjid.
Pak, ini dari mana, Pak?
Tahu lokasi ini dari mana, Pak?
Dari informasi dari teman-teman.
Sudah berapa kali Pak ke sini?
Sudah 3 kali, Pak.
Lokasi berdirinya masjid ini sebelumnya diketahui adalah tempat pembuangan sampah.
Namun pada tahun 2002, seorang ulama bernama Kiai Subhan membersihkan tumpukan sampah dan membangun masjid dengan nilai seni sendiri.
Ini ditemukan sama almarhum Kiai Haji Subhan Mubarok.
Penasaran akan keindahan masjid bawah tanah ini? Jika Anda melintas.
Di jalur Pantura Tuban, mungkin tak ada salahnya untuk singgah di masjid ini.
Dion Fajar Arianto, Tuban.